Kongres Gerakan Mahasiswa Kristen Indonesia atau GMKI di Kota Bogor, Jawa Barat berlangsung rusuh maksud kami.
Situasi ini terjadi saat mahasiswa berebut tanya jawab dengan calon wakil presiden Ma'ruf Amin.
Sebagian peserta kesal dan protes kondisi negara dijejali isu politik. Mahasiswa berebut bertanya usai dibekali materi kebangsaan oleh calon wakil presiden Ma'ruf Amin pada Kamis siang.